Aku akan mencari manusia harimau itu.
Kau tahu kan kenapa saya minta kalian untuk pulang?
Kamu tahu kan?
Kalau kita semua datang ke sini bukan untuk menyusahkan kamu.
Saya tahu itu.
Tapi saya juga tahu.
Kalau kalian berada di dekat saya.
Musuh papa saya itu banyak sekali.
Iya Sakti, aku ngerti.
Nanti aku bakal coba kasih tahu ke Alam.
Mereka juga pasti bakal ngerti kok.
Terima kasih, Kay.
Jujur saya senang punya teman seperti kalian.
Tapi kalau pertemanan itu bisa membahayakan nyawa kalian.
Saya lebih baik sendiri, Kay.
Apalagi sahabat seperti kalian.
Sahabat yang baik itu bakal nerima sahabatnya dalam keadaan apa pun.
Kamu tenang aja ya.
Eh, lihat deh. Kayaknya lo kalah saing deh sama si Sekar.
Gak cemburu ya? Lo panas kan ngeliatin mereka berdua.
Eww, apaan sih?
Siapa juga yang cemburu sama mereka.
Alah, tapi wajar sih lo kalah saing sama dia.
Lo kan anaknya manja.
Dengerin ya, Sakti itu anaknya manja.
Jadi dia itu perlu cewek yang mandiri gitu.
Siapa yang nanya pendapat lo ya?
Dan kalaupun seandainya Sekar emang lebih jago dari gue, kenapa?
Kalau gue cemburu sama dia kenapa?
Kalau emang Sakti mau ngobrol sama Sekar.
Berarti Sekar emang lebih dari gue.
Tinggal gue nya aja yang memperbaiki diri gue.
Tapi kalau gue jadi lo ya.
Gue pasti bakal ngelabrak tuh si Sekar.
Lu cemen sih, gak bisa apa-apa lo.
Aduh, aduh, aduh.
Gue turut prihatin ya sama lo.
Kasian banget sih cewek satu ini.
Kalau seandainya gue ngelabrak Sekar.
Sakti makin empet sama gue.
Daripada gue ikutin saran lo yang super duper gak mutu itu.
Mending gue perbaiki diri gue.
Jadi Alina yang lebih baik.
Alina yang gak manja.
Alina yang lebih dewasa.
Kayaknya Sekar itu banyak kelebihannya.
Buat ngedapetin Sakti.
Gue harus cari kelebihan gue.
Tunggu lagi ya.
Saya enggak apa-apa, Ki.
Tapi sekarang sepertinya lebih baik kalau kau pulang.
Ajak mereka pulang ya, Kek.
Tuan Mudo, Tuan Mudo. Tuan Mudo.
Tuan Mudo haruslah bersiap-siap.
Udah mendapat laporan.
Kidayun beserta pasukannya sedang bergerak menuju ke rumah ini.
Lalu bagaimana kita?
Bawa Tuan Muda Sakti ini pergi.
Tapi diam-diam dia sedang terluka.
Kalian bawa pergi jauh dari sini.
Lalu dia sendiri bagaimana?
Saya dan anak buah Papa Tuan yang akan menghadang mereka.
Saya harus pergi dengan Uda.
Kita harus menghadapi mereka sama-sama.
Sakti, kamu lihat kondisi kamu dong.
Kamu jangan maksain diri.
Udah, ayo kita pergi ya. Oh.
Sakti, kamu di tempat aku aja ya.
Enak loh banyak makanannya.
Enggak, kalian nggak ngerti.
Udah, kita harus pergi sama-sama.
enggak enggak saya harus ikut dengan udah
Boleh aku mukul anak keras kepala ini biar pingsan?
Kalian bawa pergi.
Kalian bawa pergi.
Aku merasakan di sekitar sini ada aroma manusia harimau.
Perintahkan anak buahmu untuk mengepung tempat.
Aku akan mencari manusia harimau itu.
Jangan sampai kita ketangkap.
Tapi kita mau bawa Sakti ke mana?
Itu nggak penting.
Yang jelas kita masukin Sakti dulu ke dalam mobil.
Aku sebaiknya pura-pura saja.
Lo masuk.
Lo masuk.
masuk masuk masuk
Aku sudah mencarinya di sekitar villa ini.
Tapi aku sudah tidak mencium aura manusia harimau itu.
Mau dibawa ke mana ini?
Nggak mungkin kalau kita ke rumah Sakti.
Tadi Anilana bilang rumah Sakti sudah diserang.
Jadi pasti nggak aman.
Ya terus gimana dong?
Gak bisa ke rumahku. Pasti ayahku marah deh.
Ya sudah. Kalau ke rumah aku aja gimana?
Yaudah deh kalau gitu ke rumah lo aja.
Lepaskan saya dari totokan ini.
Kami semua akan menolong kau.
Tapi kami semua nggak tahu soal totok melotok itu.
Sebenarnya aku tahu sedikit tentang ilmu ini.
Tapi aku nggak yakin bisa menyembuhkan Sakti.
Totokan udah Sam terlalu kuat.
Kamu pasti bisa kok, kuat kok, sabar ya.
Walaupun kita nggak bisa hilangin totokannya Sakti.
Tapi setidaknya kita harus bikin Sakti tenang.
Aku ke kamar dulu ya.
Aku mau ambil minyak pemberian ayahku.
Namanya minyak anggrek harimau.
Semoga bisa membuat Sakti lebih tenang.
Minyak anggrek harimau.
Namanya bikin aku penasaran.
Alam, aku ikut.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau kalian semua pada pergi, gue gimana?
Alina, ini cuma sebentar kok.
Kamu jagain Sakti ya.
Ya udah buruan.
Minyak anggrek harimau.
Minyak ini ampuh untuk luka dalam.
Dan juga luka luar.
Setelah latihan silat.
Dan aromanya juga bisa membuat Sakti tenang.